Persikab Bandung gagal mengamankan poin penuh saat menjamu Nusantara United dalam laga perdana Liga 2 Grup 2 Indonesia.
Yang digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api, Kota Bandung, Senin petang.
Baik Persikab Bandung maupun Nusantara United gagal mengkonversi sejumlah peluang yang tercipta di sepanjang pertandingan babak pertama dan kedua.
Hingga peluit akhir, kedua tim harus puas bermain imbang tanpa gol.
Hasil imbang membawa Persikab Bandung bertengger di peringkat 4 klasemen sementara grup 2 Liga 2.
Sementara Nusantara United berada satu tingkat di bawah Persikab atau berada di posisi kelima.
jelang menjalani laga perdana liga dua grup satu dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
PSMS Medan melaunching pemain, ofisial, dan jersey mereka di Hotel Santika Diandra, Jalan Maulana Lubis, Medan pada Senin.
PSMS Medan akan diperkuat 30 pemain dengan dua pemain asing, yaitu dari Brasil dan Korea Selatan.
dalam launching jersi pemain

Medan memperkenalkan empat warna seragam kebanggaan mereka.
Yaitu dengan warna utama hijau untuk laga kandang di Stadion Teladan.
Serta ditambah warna putih, merah, dan hitam untuk laga tandang.
Dengan komposisi pemain yang ada saat ini, PSMS Medan optimistis memenangi Liga 2.
Sehingga dapat kembali tampil berlaga di Liga 1.
PSMS targetnya harus kembali sesuai dengan nama besarnya PSMS.
Yaitu berada di liga nomor 1.
Liga utama di
Di Liga Indonesia, yaitu Liga 1.
Hanya kita sampai sekarang baru berupa target.
PSMS Medan akan menjalani laga perdana Liga 2 Grup 1 melawan Sada Sumut FC.
Di kandang lawan Stadion Habarudin Lubuk Pakam, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Pada 16 September mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.